Kita awali dari DKI Jakarta.
Fraksi PKB DKI Jakarta bermanuver soal pemilihan Cawagup DKI di DPRD DKI Jakarta.
PKB mengusulkan agar pemilihan calon wakil gubernur di DPRD dilakukan setelah pemilu 2019.
Kecuali nama yang disodorkan adalah Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta Muhammad Taufik.
Seperti dikutip dari detik.com, manuver tersebut langsung datang dari ketua fraksi PKB DPRD DKI Jakarta,
Hasbiala Ilyas. Dia beralasan banyaknya tugas yang harus diselesaikan.
DPRD dan penyelenggaraan pemilu 2019 akan menjadi ganjalan lancarnya.
Pembahasan Cawagup, apalagi dua nama yang diajukan belum begitu dikenal oleh para anggota dewan.
Sementara kalau kita lihat tidak hanya PKB tapi ada beberapa yang lain seperti Golkar dan juga Hanura.
Ternyata juga pernah punya pengalaman untuk menolak dua.
Calon wakil gubernur yang sudah diajukan oleh PKS dan Gerindra ini.
Sementara itu, kita beralih ke informasi lainnya.
Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta Muhammad Taufik menyatakan bahwa aspirasi dan keputusan DPRD DKI Jakarta tetap harus diikuti.
Kendati demikian, Taufik tetap meyakinkan bahwa kursi wakil gubernur DKI akan tetap diberikan kepada PKS.
Meskipun namanya kerap disebut akan menggantikan kursi Sandiaga.
Sementara pihak PKS sendiri tetap yakin Gerindra akan bersama menggolkan dua nama.
Ini yang ditargetkan akan selesai prosesnya dalam 2 minggu. Keputusan DPRD harus.
Kita ikuti. Nggak bisa kita pungkiri dong. Dan Anda nggak terlalu masalah kalau misalnya prosesnya agak panjang.

Jadi tanggung jawab untuk keberhasilan Cawagup ini bukan hanya PKS tapi juga bersama-sama dengan Gerindra.
Target bayangan Anda seberapa lama ini kan prosesnya kita nggak bisa ngebayangin rapatnya apanya.
Saya punya pandangan, jadi paling lambat ini 2 pekan udah selesai.
2 pekan. Bisa nggak Pak? Mas Pras ketawa nih.
Dua pekan ini gimana?
Nggak semudah itu juga ya permasalahannya.
Karena apalagi ini tahun-tahun politik, kita semua.
Pak Taufik dengan Pak Yani ini istilahnya dia partai pengusung dari calon yang lain.
Kita juga partai pengusung dari calon yang satunya lagi.
Pertanyaan kita juga sedang kerja sosialisasi tentang diri kita menjadi calon anggota legislatif untuk periode berikutnya.
Nggak semudah itu.